Apabila warga yang tidak tertib terhadap penanganan wabah penyakit menular ini.
Maka bisa dikenakan sanksi pada pasal 4.
Di mana itu dapat mendapat hukuman, yaitu penjara 1 tahun.
Dan atau denda setinggi-tingginya itu 1 juta.
Kita juga bisa menggunakan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2000.
Yaitu tentang kekarantinaan kesehatan.
Apabila masyarakat yang melanggar tentang kegiatan kekarantinaan kesehatan ini,
Itu bisa dijerat pada pasal
Itu bisa dikenakan sanksi penjara 1 tahun.
Dan atau denda 100 juta.